Apa? Di pikiran Akang ada tukang es campur.
Kirain tadi ada tukang es campur dalam bahaya. Saya yang lagi dalam bahaya.
Kakek takut ketabrak bis ya?
Gak usah takut, ayo.
Kakek tadi mau nyebrang, tapi takut ketabrak bis kan?
Saya mau dibawa ke mana lagi nih?
Ada perempuan sama tas.
Di pikiran Kang Parman.
Siapa perempuan yang ada di pikiran Kang Parman?
kamu kempen ya hier
Jambret ya. Pak.
Iya, Pak, ya.
Ampun, Pak. Ya, ya. Aduh. Pak. Ampun.
Makasih, Pak. Sama-sama. Makasih, Pak.
Siapa yang dijambret?
Ibu ikut dengan saya untuk jadi saksi.
Kang Parman hebat juga.
Ada anak SMP sama dua orang preman.
Di pikiran Kang Parman.
bang jangan bang jangan bang
Kalau berani jangan sama anak kecil.
Saya mau dikeroyok preman.
Mas, saya lagi diserang preman, Mas.
Saya juga lagi diserang.
Emangnya tadi di mana?
Tadi saya tinggalin di pinggir jalan, cuma saya lupa jalannya sebelah mana.
Gak usah ikut-ikutan bingung. Biarin aja saya yang bingung sendiri.
Di pikiran Akang ada tukang es campur.
Kirain tadi ada tukang es campur dalam bahaya.
Saya yang lagi dalam bahaya.
Saya kan lari-larian terus. Jadinya haus.
Apa yang ada di pikiran Kang Parman?
Warung kamu sama truk.
Jangan-jangan warung Lilis mau diseruduk truk.
Main truknya jangan di atas meja.
Bayangan-bayangan di kepala Akang mulai muncul pas tadi Akang mulai pakai cincin ini.
Jangan-jangan itu cincin bertuah.
Maksud kamu bertuan?
Bertuah, bukan bertuan.
Kalau yang berkuah itu bukan cincin, tapi sayur.
Bertuah itu apa artinya?
Bertuah itu artinya punya kesaktian.
Apanya yang asik? Malah bikin repot.
Iya, saya juga kebawa-bawa ikut repot.
Kembaliin sama yang jual.
Kembaliin cincin ini sama yang jual.

Kenapa ngajak Lilis?
Kenapa Lilis mau diajak?
Tukang cincinnya udah gak ada.
Buang aja cincinnya.
Wah, saya rugi dong.
Rugi dari mana? Kan Kang Parman beli cincin itu Lilis yang bayar.
Buang ke mana ya?
Ke langit aja ya.
Satu, dua, tiga.
Maaf, Pak. Saya nggak sengaja.
Aku bukan.